2 minggu setelah dua siswa dan seorang guru SDN 11 Pemecutan Denpasar Barat, Bali terkonfirmasi positif COVID-19,
Pihak sekolah masih meniadakan kegiatan belajar dengan tatap muka terbatas.
Sekolah kembali memberlakukan aktivitas belajar daring.
Kepala SDN 11 Pemecutan menerangkan tes swab PCR dilakukan terhadap 38 siswa dan 20 guru yang dipilih secara acak pada 14 November lalu.
Dua siswa kelas 6 dan seorang guru dinyatakan positif COVID-19 tanpa gejala dan kini telah negatif.
Hingga kini pihak sekolah belum memastikan apakah kegiatan belajar langsung akan kembali dilaksanakan.
Lantaran masih menunggu persetujuan orang tua.
Anak-anak yang terkonfirmasi COVID itu sudah ditangani oleh puskesmas, kemudian untuk guru.
Karena tidak menunjukkan gejala apa pun, sakit.
Tapi kami dari pihak sekolah.
Tetap untuk guru itu untuk isolasi mandiri di rumah.
Untuk PTM selanjutnya tentu kami akan berkoordinasi dengan pihak dinas.
Dengan pihak Satgas Covid, kemudian tentunya yang paling terpenting adalah izin dari orang tua.
Adapun juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kota Denpasar, I Dewa Gede Rai menyebut,
Setelah 37 siswa dan guru ditemukan positif.
satgas covid sembilan belas melakukan penyelenggaraan
Melakukan antisipasi selain menghentikan sementara aktivitas belajar langsung.
Kemudian terkait dengan siswa yang sudah dinyatakan positif.
Kita tentu lakukan langkah-langkah pengobatan, kemudian ada isolasi.
Kebetulan rata-rata ini yang dinyatakan positif dari 37 orang ini.
Itu kebanyakan yang OTG atau tidak bergejala.
Kemudian sekolah kita lakukan sterilisasi dengan penyemprotan disinfektan.
Dan selanjutnya kita melakukan langkah tracing dan testing lanjutan.
Baik lingkungan sekolah maupun lingkungan keluarganya.
Karena kita belum tahu juga secara kepastian di mana yang bersangkutan terpapar.
Apakah di lingkungan sekolah ataupun di lingkungan keluarga ataupun di tempat lainnya yang.
Puluhan siswa dan guru di Kota Denpasar terkonfirmasi positif COVID-19.
Setelah dilakukan tes PCR terhadap 1.470 siswa dan 479 guru TK, PAUD,
SD dan SMP sekota Denpasar secara acak pada 11 November lalu.
Hal ini bertujuan memutus rantai penyebaran COVID-19.
Setelah kegiatan belajar langsung terbatas dilakukan di Kota Denpasar pada pertengahan Oktober lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bali.